Oh ya, kenalkan ini saudara saya Margaret.
Apa penyakitnya, Bud?
Jeroannya itu dibakar alkohol.
Sebenarnya ini rahasia.
Tetapi di samping rahasia dokter,
Ada rahasia Tuhan yang lebih sempurna.
Apa ada hal-hal lain yang menyangkut kejiwaannya, dok?
Kenapa baru sekarang kau datang menemuiku?
Sudah lebih dari setahun aku menunggumu.
Untuk membebaskanku dari kurungan ini.
Saya sendiri tidak tahu keadaan.
Kamu bisa jadi seperti ini, sayang?
Setelah kita kepergok.
Besoknya saya langsung berlayar.
Dan di pelayaran terakhir 6 bulan lalu kapal kami tenggelam.
Mayat saya tidak diketemukan oleh orang.
Dan jadilah saya gentayangan di sepanjang pantai.
Bagaimana aku bisa tentram dan bebas?
Kalau rangkaku tidak mungkin diketemukan oleh orang.
Karena terbenam di dasar Laut Pasifik.
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
Aku.
Aku
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
Aku.
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
Aku
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
tentang apa yang terjadi
Ada.
Apa, Ma? Nggak ada apa-apa, Pa. Mama cuma terbangun aja. Haus, pengen minum.
Ma, nggak ada yang Mama.
Sama papa kan?
Enggak ada apa-apa. Oh ya, Pak, besok Mama mau
Keluar. Mama mau ke mana?
Gimana kalau besok Mama
Ikut Papa saja. Nggak.
Berangkatnya pagi.
Oh, Om Alek yang penerbit itu, mah.
Iya, Pa. Besok Mama mau menyerahkan naskah karya Mama.
Syukur-syukur memenuhi syarat bisa diterbitkan.
Hebat dong, Ma.
Kan berkat dukungan Papa.
Ayo mah kita tidur kembali.
Kamu beruntung, punya bakat, punya suami yang mendukung karir kamu.
Punya penerbit yang sayang sama kamu.
Insya Allah, karir kamu sebagai penulis akan cepat melambung.
Mbak Dewi, Mbak kan kenal baik sama Mas Danuri.
Astagfirullah, aku.
Sampai lupa mau kasih tahu sama kamu kalau Mas Danuri jatuh sakit.
Aku juga belum jelas. Bude cuma ngomong kayak gitu.
Eh, nanti sore kita jenguk yuk, sekalian sama Anton.
Sebentar aku telepon dia ya.
Oh ya, Margaret lagi sama aku loh.
Anton, aku mau mengajak kalian untuk menjenguk Mas Danuri yang lagi sakit.
Aku lagi di proyek. Nanti jam 6 paling cepat aku baru bisa pulang.
Mana jauh lagi.
Kamu saja deh sama Margaret pergi.
Ya udah deh, sebentar. Kamu mau ngomong kan sama Margaret? Sebentar nih. Aduh.
Bagaimana, Pak? Masih sibuk?
Biasa, Ma. Hanya belum bisa ditinggalkan sebab baru dimulai. Papa takut keliru.
Bagaimana reaksi Om Alex, Ma?
Bagus, Pak. Dia akan membantu saya untuk diterbitkan tahun ini juga.
Gimana, Pak, kalau saya besuk Mas Danuri sama Mbak Dewi sore ini?
Sudah beres semua kan, Yanto?
Setahu saya ya, kecuali rumah Mas.
Ya, ya. Rumah yang di Kelurahan Bukit Cempaka RT.
10 RW 9. Rumah itu.
Saya sudah hibahkan kepada Anton Wardoyo bersama istrinya, Margareta Amelia.
Saya rasa sudah semuanya.
Pak Dokter, tolong nyatakan kepada Bapak Notaris ini bahwa saya masih cukup waras.
Untuk menyampaikan pernyataan-pernyataan yang benar.
Supaya kalau saya mati kelak, tidak ada yang berkelahi.
Belum apa-apa, Mas kok sudah mikirin mati.
Iya, Pak. Bapak kan kelihatannya masih sehat.
Bukan mikirin mati, tetapi sesuatu yang pasti terjadi.
Sudah, terima kasih semuanya.
Saya mau istirahat.
Hai, Dokter Budi Santoso, apa kabar?
Iya, kabar baik.
Dan kamu ini dokter Anda Dewi Kurniasih, betul?
Ah, dokter, jangan disebutin gelarnya dong.
Oh ya, kenalkan ini saudara saya Margaret.
Oh ya, saya Dokter Budi.
Apa penyakitnya, Bud?
Jeroannya itu dibakar alkohol.
Sebenarnya ini rahasia.
Ya. Tetapi di samping rahasia dokter,
Ada rahasia Tuhan yang lebih sempurna.
Apa ada hal-hal lain yang menyangkut kejiwaannya, dok?
Itu bukan bidang saya.
Tapi hampir semua aspek dalam kehidupan ini semuanya bersumber dari jiwa.
Oke, silahkan dibesuk. Mudah-mudahan beliau lekas sembuh.
Oke, saya juga buru-buru nih mau lihat Mas Danuri.
Iya, Mas Anton baru bisa datang besok atau lusa.
Tidak apa-apa. Saya senang mendengarkannya.
Istri yang membela suami.
Maaf Mas, kami nggak bawa apa-apa. Takut dilarang oleh dokter.
Makananku tertentu dan serba di jus.
Lekas sembuh ya, Mas.
Astagfirullah, kenapa Mas berkata begitu?
Aku hanya memikirkan ibu saja. Terima kasih kalau kalian sering menjenguknya.
Kan bukan hanya Bude, tapi masih banyak orang lain yang membutuhkan Mas.
Manusia itu kan saling membutuhkan, Mas.
Senang kalian tinggal di rumah itu.
Wah, seneng, Mas.
Syukurlah kalau begitu. Kalau ada yang ingin kalian rubah, rubahlah. Tapi
Yang mana yang sakit, Mas?
Hah?